Menjelang operasi ketupat arus mudik Hari Raya Idul Fitri pada 6 hingga 17 Mei 2022.
Mendatang. Petugas gabungan dari Satuan Lalu Lintas Polresta Bandung, Dinas Perhubungan, Satpol.
PP dan Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung melakukan penyekatan pramudik Lebaran 2019.
Di pintu keluar tol Soreang, Kabupaten Bandung. Kendaraan dari luar daerah yang hendak masuk
Wilayah Kabupaten Bandung diberhentikan untuk dimintai surat keterangan bebas.
COVID-19. Para pengendara ini mayoritas datang ke Kabupaten Bandung untuk berwisata ke kawasan
Ciwidey dan juga berkunjung ke rumah saudara. Mau ini aja, Mas, mau refreshing aja. Refreshing. Di Purwakarta kan.
Panas ya, nyari yang dingin-dingin lah. Ini kan sebentar lagi mau dilarang larangan mudik, tanggapannya seperti apa?
Untuk kebaikan bersama sih ya Mas, nggak apa-apa ya. Menurut Kanit Laka Polresta Bandung AKP Ngadiman,
Dalam kurun waktu 1 jam operasi, petugas sudah memaksa 20 kendaraan berplat nomor luar Bandung.
Kembali ke tempat asal. Selain itu, petugas juga melakukan rapid test antigen pada 21 pengendara.
Yang hendak memasuki wilayah Kabupaten Bandung. Bagi mereka yang tidak membawa surat negatif antigen.
Kali 24 jam kita laksanakan rapid.
dan kabupaten bandung barat
chandra febriana kabupaten bandung